Sambil mengacungkan celurit, kawanan geng motor ini menyerang.
Tiga karyawan sebuah tempat cuci kendaraan.
Di Jalan TB Simatupang, Pasar Minggu, Jakarta Selatan, Senin dini hari.
Saksi menyebut meski sempat mencoba menyelamatkan diri,
Dua karyawan menderita luka parah di perut dan punggung.
Akibat sabetan celurit.
Selain menggasak termos dan peralatan masak,
Para tersangka pun menggondol uang 1 juta rupiah di dalam kotak amal.
Setelah beraksi, mereka langsung kabur.
Tapi para tersangka justru meninggalkan sebuah celurit di lokasi.
Kedua korban telah diizinkan pulang dari rumah sakit.
Kejadian ini telah dilaporkan ke Polsek Pasar Minggu.
Polisi menangkap tiga tersangka begal yang beraksi di sebuah halte.
Di kawasan Cakung, Jakarta Timur, Rabu pekan lalu.
Mereka membacok korban hingga tewas demi menggasak telepon genggam milik korban.
Polisi menemukan lokasi persembunyian salah satu tersangka.
Di Purwakarta, Jawa Barat pada Minggu malam.
Dari penangkapan ini,
Polisi kemudian meringkus dua tersangka lain.
Ironisnya, para tersangka masih berusia rata-rata belasan tahun.
Dari tangan tersangka,
Polisi menyita barang bukti berupa telepon genggam.
Dan satu bilah senjata tajam jenis celurit berukuran besar.
Tim Liputan CNN Indonesia.